Memasuki hari keempat libur Natal, tiket kereta api ke sejumlah kota di Sumatera Utara habis terjual.
Meski begitu, PT Kereta Api menyediakan 6 gerbong tambahan kelas bisnis dan 3 kelas ekonomi untuk setiap keberangkatan.
Penumpukan penumpang terjadi di ruang tunggu di Stasiun Besar Kereta Api Medan Selasa siang.
Kondisi seperti ini terjadi sejak 5 hari terakhir bersamaan dengan libur Natal dan Tahun Baru.
Sampai Selasa siang, lebih dari 38.000 penumpang diberangkatkan dari Stasiun Medan ke sejumlah kota tujuan.
Dibanding dengan periode yang sama tahun lalu, angka ini mengalami kenaikan sekitar 20%.
Lonjakan penumpang diperkirakan masih akan terjadi dalam beberapa hari ke depan.
Untuk kelas ekonomi, tiket perjalanan jarak jauh ke Kota Tanjung Balai dan Pematang Siantar pada tanggal 27, 30, dan 31 Desember telah habis terjual.
Meski begitu, PT Kereta Api menyediakan 6 gerbong kereta tambahan untuk kelas bisnis.
Dan 3 kereta kelas ekonomi untuk setiap keberangkatan.
Alasan kenyamanan dan ketepatan waktu di antaranya menjadi penyebab penumpang memanfaatkan moda transportasi ini.
Selain tujuan jarak jauh, kereta komuter yang melayani Binjai dan Tebing Tinggi juga mengalami peningkatan.
Penumpang kereta ini biasanya pergi dan kembali dengan kereta yang sama.